Puluhan santri sebuah pondok pesantren di Jombang.
Senin kemarin keracunan asap fogging.
Dan terpaksa dilarikan ke RSUD Kota Jombang.
Diduga keracunan disebabkan oleh cairan yang digunakan untuk fogging.
Tidak memenuhi standar Dinas Kesehatan.
Satu persatu para santri yang keracunan asap fogging.
Langsung dibawa ke ruang instalasi gawat darurat RSUD Jombang Senin pagi.
Mereka mengalami gejala sesak nafas dan pusing saat mengikuti jam pelajaran.
Hingga Senin sore, 27 dari 37 santriwati Pondok Pesantren Al-Ikhlas.
Yang keracunan masih menjalani perawatan intensif.
Mereka masih mengeluh sesak nafas akibat menghirup asap fogging.
Waktu itu adik posisi di mana?
Di kantor, di dalam kantor.
Tahu nggak kalau ada fogging?
Pawita Pi lagi sambungan.
Terjebak di dalam.
Banyaknya korban yang berjatuhan akibat menghisap asap fogging.
Membuat kepolisian Resor Jombang langsung turun tangan.
Polisi meminta keterangan para korban dan sejumlah saksi.
Serta mengumpulkan sejumlah barang bukti seperti cairan kimia.
Setelah berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan Jombang,
Diduga kuat penyebab keracunan adalah dari cairan kimia.
Yang dipakai untuk fogging.
Sementara itu, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas Tambak Beras Jombang,
Menyerahkan sepenuhnya kasus tersebut kepada pihak kepolisian.
Kami dengan Dinas Kesehatan masih melakukan penelitian.
Karena hasil sementara yang kita lihat dari konsentratnya.
Didapat di lapangan yang digunakan untuk proses fogging tersebut.
Adalah bukan yang disesuaikan oleh ketentuan.
Sebelumnya dari data Pondok Pesantren Al-Ikhlas,
Tercatat 37 orang santri yang mengalami keracunan.
Usai menghirup asap fogging hingga harus dirawat intensif di RSUD Jombang.